5 kios perlengkapan kantor yang berada di Jalan Minangkabau, Manggarai, Jakarta Selatan, Selasa pagi terbakar.
Saksi mata menduga kebakaran terjadi karena korsleting listrik.
Salah satu pemilik kios histeris melihat kobaran api yang terus melalap habis seisi kios.
Kepulan asap hitam membubung tinggi akibat terbakarnya 5 kios alat perkantoran yang berada di Jalan Minangkabau, Manggarai.
Api yang berkobar hebat membuat warga terus berupaya memadamkan api sebelum petugas pemadam kebakaran tiba di lokasi kebakaran.
Salah satu pemilik kios histeris melihat kebakaran api yang melalap habis seisi kios.
Saksi mata menduga kebakaran terjadi akibat hubungan pendek arus listrik.
Sedikitnya 5 kios terbakar, sementara itu akibat peristiwa naas tersebut, lalu lintas dari arah Jalan Saharjo menuju arah Manggarai mengalami kemacetan parah.
berapa bangunan yang kebakar
dua tiga empat empat